Elon Musk juga waktu cerita sama saya sangat senang dengan pertemuannya dengan Pak Prabowo.
Ya, saya kira itu sangat baik. Saya kira saya sudah bilang tadi satu tradisi yang bagus sekali.
Ya, Pak Jokowi memperkenalkan Pak Prabowo kepada peserta itu, peserta-peserta World Water Forum.
Dan komentar yang saya terima, mereka mengatakan bahwa satu hal yang luar biasa.
Dan saya pikir ini memberikan signal yang bagus pada market bahwa serah terima dan kontinuitas pembangunan kita itu akan bisa berjalan dengan baik.
Ya, Pak Prabowo sudah bertemu juga dengan Elon Musk dan juga bicara banyak.
Dan saya dengar Elon Musk juga waktu cerita sama saya sangat senang dengan pertemuannya dengan Pak Prabowo.
Ya, jadi bagus semua. Pak Prabowo. Saya Liviana Cherlisa.